Mas Basudewi.
Apa kabar dirimu?
Kenapa kau bisa bersama dengan Raiku, Rai Kian Santang?
Aku sengaja ingin ke Pajajaran untuk mencari Paman Prabu dan Raden Walangsungsang.
Aku akan masuk ke dalam kamarku.
Yudhakara, tepatilah janjimu.
Jangan pernah kamu melukai raiku Kian Santang.
Ingat, aku rela menyerahkan diriku kepada dirimu.
Itu dengan satu syarat.
Dan jika kamu melanggar syarat itu,
Maka pada saat itu pun.
Aku akan meninggalkan dirimu, Yudhakara.
Aku akan tetap membunuh Kian Santang.
Dan menjadikan kau sebagai istriku, Nimas.
Aku akan mencari penyusup itu.
Akan kubunuh kau.
Sekarang aku mohon padamu.
Aku takut terjadi apa-apa padanya.
Kamu tidak apa-apa? Bangun. Tidak apa-apa.
Aduh, Ujang kasihan.
Rasain kena jurus Ujang.
Apa yang kamu lakukan?
Aku datang ke sini untuk membalas dendam pada Yudhakara.
Melalui kau, Nimas.
Kenapa Nimas Kedasi berubah menjadi seperti ini?
Dia bukan seperti Nimas Kedasi yang selama ini aku kenal.
Apa yang kamu maksud, Kedasi?
Kau adalah calon.
Adik dari Kian Santang.
Yang membunuh ayahanda.
Itu tidak mungkin, Kedasi.
Rai Kian Santang tidak mungkin membunuh ayahandamu.
Di antara kita tidak pernah ada masalah.
Kita mulai dari sekarang.
Ya!
Terima kasih. Kalian berdua memang hebat. Dan berterima kasih kepada kami, berterima kasih kepada.
Allah. Iya, Paman. Allah SWT. Maaf, adik-adik berdua ini mau ke mana?
Sukamana. Iya, Kerajaan Sukamana, lupa. Bagaimana kalau kalian berdua ikut dengan rombongan?
Kami. Kebetulan kami juga mau ke Sukamana. Tidak, aku tidak bisa terus seperti ini. Aku tidak bisa.
Menghadapinya hanya dengan tangan kosong saja. Ini saatnya.
Harus menggunakan kipas bidadariku. Suara ini seperti suara pertarungan.
Siapa yang bertarung di istana ini, aku harus memeriksa.
Nyimas Basudewi, apa kabar dirimu? Kenapa kau bisa bersama dengan Raiku, Rai Kian Santang? Aku sengaja ingin ke Pajajaran untuk mencari Paman Prabu dan Raden Walangsungsang. Namun di tengah perjalanan aku bertemu dengan Raden Kian Santang. Raka, Basudewilah yang telah menolongku dari perempuan penolong.
Terima kasih, Basudewi. Kalau begitu, silakan masuk. Mari. Bukan aku yang mengantarkan nyawa. Kaulah yang akan mengantar nyawamu padaku.
Dan sebelum kau pergi, aku akan menghabisi dirimu, Kedasi. Apa jangan-jangan yang menghabisi prajurit
Sukamana itu adalah kau. Cepat jawab! Iya, memang aku yang menghabisi mereka semua. Dan kini saatnya aku